Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus. RCTI Plus. Aku bawa tetes.
Ini nih merah banget. Iya, pelan-pelan. Ya. Pelan. Ada. Ya. Satu lagi. Satu lagi.
Ngomong ya. Tanti seneng, Ma. Mama udah mulai sehat.
Nenek udah bisa ngomong.
Aku sama mama ke sini mau nengok nenek.
Tanti kan udah minta maaf.
Tanti juga udah sangat menyesal.
Tanti menyesal sekali atas kejadian semua itu, Ma.
Mama jangan marah lagi sama Tanti ya.
Nek, tolong maafin Mama ya.
Kenapa sih kalian berdua nggak pergi aja?
Gak usah maksa.
Kalian kan udah lihat.
Tadi nenek itu udah.
Itu artinya apa?
nenek itu udah marah lagi sama mama ya

Dong Indi.
Jangan marah terus.
Sampai kapan saya dihukum seperti ini?
Saya nggak kuat dikucilin terus.
Saya kangen bercanda sama kamu.
Tante juga kangen sama kamu.
Jangan marah terus.
tante tanti sama anda
tante tanti sama anda
Bi.
Tante Tanti sama Andre.
Mendingan pulang aja deh.
Tante mau ngeliat kondisi nenek tambah parah?
Tadi kan nenek udah bilang.
Tante disuruh pergi.
Cepat pulang.
Tanti, ini adalah pertanggungjawaban yang harus kamu tanggung.
Karena kamu udah bikin Satria buta.
Ya, anggap aja itu karma.
Kamu yang berbuat, ya kamu yang bertanggung jawab.
Tante Indi jangan keterlaluan dong.
Terus kamu maunya apa?
Mata diganti dengan mata.

Tante itu nggak ngerti-ngerti apa?
Kamu minta tante ngerti?
Sampai mati pun Tante tidak akan pernah bisa mengerti.
Kalian mau berbuat apa pun.
Tidak akan mengurangi amarahku dalam hati.
Tidak akan pernah. Sekali lagi. Pergi.
Tanti minta maaf sekali lagi, Ma.

tante minta maaf sekali lagi emang
Sampai kapan Mama diginiin coba?
Mama lebih baik dipukulin daripada dikucilin kayak begini, tahu nggak?
Mama sama sekali nggak dianggap.
Mama gak dianggap sama nenek.
Coba aja kalau Dewi nggak bocorin rahasia itu.
Nggak akan gini kan jadinya.
Kamu tahu nggak, Andre?
Mama tuh sebenarnya udah ada rencana untuk ceritain semuanya sama mereka.
Mama cuma cari waktu yang tepat.
Tapi Mama diduluin sama Dewi.
Gini kan jadinya.
Yang udah bikin Mama kehilangan segalanya.
Andre, tante kenapa?
Mama mau pulang, Mama udah gak kuat di sini.
Jadi sekarang nenek kamu musuhin kamu sama mama kamu?
Aku tahu mama itu salah.
Cuman mama nggak sengaja.
Sekarang semuanya menyalahkan Mama.
Kalau aku ngeliat mama sekarang aku nggak tega.
Ya udah, kamu bersabar ya.
Lagi pula Satria tuh bertahun-tahun dia buta karena mama kamu.
Jadi nggak mungkin segampang itu dia bisa maafin mama kamu.
Pasti dia juga butuh waktu.
Tes mata.
Merah. Itu merah banget. Ini, coba-coba.
aku luar suara sudah
Ini nih merah banget. Iya, pelan-pelan. Ya. Pelan. Aduh.

Dewi.
tengok gaisa sini
Kok di sini?
kamu disini dewi
Sorry, Wi, kamu jangan salah paham dulu ya. Tadi kamu ngeliat aku sama Andre tuh nggak ada.
Apa-apanya. Aku cuma bantuin Andre netesin matanya. Matanya merah. Kamu jangan marah ya.
Kamu lanjutin. Aku balik dulu ya, Wi.
Lu kenapa mukanya tekuk gitu?
Ya udah kalau nggak cemburu besok-besok aku pergi sama Lila.
Iya deh, Dewi ngaku. Dewi cemburu.
Mbak Lila tuh baik, cantik, pinter, kaya.
Kayaknya dia lebih pantas mendampingi kamu dibandingin aku yang cuma gadis kampung.
Ya udah, Dewi balik ke tempat kerja aja.
Besok kalau nenek udah tenang, Dewi.
Balik lagi ke sini, ya.
Ya, aku anterin ya.

Nah, senang banget Mama bisa pulang lagi ke rumah. Selamat datang di rumah Oma.
Selamat datang di rumah, Mama.
mama udah berasa ya
Udah sehat ya?